Saudara, Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia yang digelar pekan lalu pada 19 sampai 20 Maret 2022.
Memutuskan untuk mempertahankan BI rate sebesar 6%.
Nah, di saat yang sama, Saudara, BI juga terus memperkuat bauran kebijakan moneter.
Makroprudensial dan juga sistem pembayaran untuk menjaga stabilitas.
Dan mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Kita akan bahas lebih dalam pagi ini. Sudah bergabung di Kompas Bisnis Kepala Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia, Firman Mochtar.
Pak Firman, selamat pagi.
Selamat pagi Mbak Riri, salam sehat.
Salam sehat juga Pak Firman.
Ini sebelum kita lebih detail ke keputusan pada pekan lalu soal suku bunga, Pak.
Secara umum di global, ini beberapa kejadian yang menjadi sorotan ini seperti di Jepang.
Bank Sentral akhirnya menaikkan suku bunganya.
Lalu di saat yang sama, The Fed ini diperkirakan akan menurunkan suku bunganya pada semester 2 nanti di
Lalu kalau Bank Indonesia melihat dengan beragam yang terjadi di global ini,
Bagaimana sebenarnya proyeksi untuk 2024 dan apakah akan berdampak pada Indonesia?
Makasih Mbak Riri. Ada tiga hal yang menjadi cermatan kami tentang ekonomi global dalam RDG minggu lalu.
Secara umum pertumbuhan ekonomi dunia, khususnya negara maju, memang masih cukup kuat termasuk di Amerika.
Bahkan India pun juga lebih tinggi dari perakiraan kami.
Yang menjadi perhatian memang tadi disampaikan adalah terkait dengan Jepang.
Jepang, hasil bacaan kami dengan berbagai respon yang ditempuh pemerintah Jepang.
Termasuk konsumsi swasta yang masih kuat. Secara keseluruhan kami perkirakan pertumbuhan ekonomi dunia tahun.

Memang pada akhirnya ini akan berpengaruh terhadap bagaimana permintaan dunia terhadap ekspor kita.
Yang kedua adalah di tengah kondisi ekonomi dunia khususnya negara maju yang masih kuat tersebut.
Ini tentunya akan berpengaruh terhadap kondisi inflasi di negara negara maju tersebut.
Faktor yang mempengaruhi inflasi itu adalah harga komoditas.
Harga komoditas hasil bacaan terakhir memang agak meningkat.
Salah satunya eskalasi geopolitik yang berpengaruh terhadap berbagai harga komoditas.
Jadi imbangan permintaan yang tinggi ditambah dengan harga komoditas yang masih naik tadi berpengaruh terhadap inflasi.
Yang ternyata proses disinflasinya, penurunan inflasinya ternyata tidak sekuat perkiraan kita.
Negara maju bahkan inflasinya masih di atas target.
Ini berpengaruh ke poin ketiga tentang bagaimana reaksi pasar terhadap respon kebijakan moneter negara maju terhadap inflasi tersebut.
Termasuk di Fed Fund Rate di Amerika Serikat.
Gambaran ini terakhir kami perkirakan bahwa Fed Fund Rate baru akan turun di semester kedua sebesar 75 basis point.
Hal lain yang berpengaruh adalah tentunya pengaruh ini berpengaruh terhadap kondisi pasar keuangan global.
Ini yang menjadi perhatian kami yang sampai saat ini ketidakpastian masih tinggi.
Risk on, risk off di pasar keuangan dunia ini yang berpengaruh terhadap aliran modal ke negara berkembang termasuk Indonesia.
Yang pada gilirannya memberikan tekanan terhadap berbagai mata uang negara berkembang termasuk Indonesia.
Jadi tiga poin itu Mbak Riri yang menjadi perhatian.
Kami secara umum memang ekonomi global masih tumbuh sekitar 3%.
Namun yang menjadi perhatian adalah.
Ketidakpastian di pasar keuangan yang memang bisa dikatakan masih tinggi.
Oke, kalau tadi Pak Firman sudah gambarkan sebenarnya berpengaruhnya adalah kalau ke Indonesia terutama adalah soal ekspor dan juga aturan.
Sorry, aliran modal masuk ke dalam negeri.
Nah, kalau di domestik sendiri Pak, sebenarnya secara politik gitu kan.
Kemarin KPU 20 Maret kemarin sudah akhirnya mengumumkan hasil pemilu 2024.
Ini akankah menjadi hal yang baik atau sentimen yang baik juga, Pak?
Terhadap kondisi makroekonomi Indonesia pasca pemilu, terutama aliran modal dan investasi tadi.
Yang ternyata berdampak atau terdampak dari kondisi ekonomi global?
Tentunya pemilu ini sebelumnya berpengaruh bagaimana dampak positifnya terhadap perkembangan dikonsumsi khususnya.
Lembaga non profit rumah tangga yang memang tumbuh tinggi selama.
Periode pesta demokrasi kemarin.
Dan perkembangannya sejalan dengan suksesnya pesta demokrasi.
Lihat ketidakpastian mulai menurun dan ini berpengaruh terhadap bagaimana aliran modal terhadap aliran modal ke Indonesia.
Yang kami melihat dari sisi aliran modal mulai meningkat kembali, itu yang pertama.
Yang kedua dari sisi investasi, tidak pastian perilaku wait and see sudah berkurang.
Yang pada gilirannya ini akan berpengaruh terhadap bagaimana prospek ke depan investasi swasta yang seperti disampaikan oleh Mbak Riri kami.
Dengan gambaran tersebut, Mbak Riri, kami melihat bahwa memang pertumbuhan ekonomi Indonesia tahun 2024 ini masih tetap baik pada kisaran 4,7 hingga 5,5%.
Tentunya adalah di tengah kondisi global yang masih belum pasti tadi, peran dari permintaan domestik ini masih akan tetap dominan untuk menopang pertumbuhan ekonomi secara keseluruhan.
Oke, masih jadi konsumsi fokusnya, tapi kalau bicara soal aliran modal masuk yang tadi sudah mulai meningkat.
Lalu investor juga sepertinya sudah tidak wait and see lagi untuk berinvestasi.
Adakah pengaruhnya, Pak, pada pergerakan nilai tukar rupiah?
Dalam perkembangannya memang pengaruh global seperti saya sampaikan tadi.
Ketidakpastian pasar keuangan global ini mempengaruhi bagaimana perilaku penyesuaian aliran modal ke negara berkembang.
Ada tendensi memang penurunan ke dalam aliran modal dalam beberapa periode sebelumnya.
Yang terjadi bergeser adalah aliran modal ke.
Surat berharga fixed income, obligasi memang agak menurun.
Sementara aliran modal ke saham sebagai cerminan bagaimana persepsi terhadap perekonomian ke depan itu meningkat.
Gambaran ini Mbak Riri memang akan berpengaruh terhadap bagaimana perilaku nilai tukar.
Memang sempat rupiah sempat mengalami tekanan di beberapa periode terakhir.
Namun secara keseluruhan proses kebijakan stabilisasi yang ditempuh Bank Indonesia ini memang.
Bisa mengarahkan nilai tukar kita lebih baik dibandingkan dengan pelemahan pelemahan yang terjadi di berbagai negara tetangga.
Jadi ini kondisi ini yang memang mendukung bagaimana prospek perekonomian kita, aliran modal terus terus berlangsung, Mbak Riri.
Apakah ini juga jadi salah satu kondisi yang akhirnya membuat BI yakin sekali tetap mempertahankan suku bunga di rapat Dewan Gubernur bulan ini?
Saudara jangan ke mana-mana, Kompas Bisnis segera kembali.
Anda kembali lagi di Kompas Bisnis Sapa Indonesia Pagi.
Hari ini kami masih bersama Kepala Departemen Kebijakan Ekonomi dan Moneter Bank Indonesia, Firman Mochtar.
Tadi saya dan Pak Firman sudah banyak berbincang untuk ekonomi secara global yang BI sepertinya masih optimistis melihat kondisi terutama di negara-negara maju.
Tapi kalau melihat di domestik nih Pak Firman, minggu lalu Bank Indonesia ketok palunya BI rate 6% tetap, ini berarti terhitung sejak Oktober 2000.
Kenapa Pak assessmentnya mempertahankan suku bunga 6%?
Apa sih yang melatar belakangi keputusan ini?
Satu faktor yang berpengaruh terhadap bagaimana kami memutuskan mempertahankan BI rate tetap di level 6% pada RDG minggu yang lalu.
Seperti saya sampaikan tadi adalah kondisi ketidakpastian global, khususnya pasar keuangan memang masih cukup tinggi.
Hal ini memang harus kita mitigasi secara preemptif agar tidak pada gilirannya berpengaruh terhadap tekanan inflasi ke depan.
Melalui imported inflation-nya yang meningkat.
Jadi faktor itu yang memang berpengaruh kita untuk mempertahankan BI rate tetap di 6.
Faktor yang lain adalah bagaimana kita terus mengantisipasi terkait dengan perkembangan inflasi yang meskipun sampai dengan Februari yang lalu.
Memang masih dalam kisaran kami. Kami ingin pastikan bahwa inflasi ke depan itu masih tetap dalam kisaran 2,5 plus minus 1% ke depan.
Oke, ada dua memitigasi ketidakpastian sebenarnya, jadi resiko ekonomi dan juga inflasi.
Jadi ini BI juga nggak mau terburu-buru ya Pak, karena kondisinya memang tetap perlu waspada.
Nah, kalau bicara soal inflasi, ini memang kan harga pangan saat ini harganya lagi lumayan ya Pak ya.
Dari beras, ayam, daging kayaknya semuanya naik gitu.
Apalagi jelang Lebaran, ada juga dampak dari El Nino dan pergeseran musim tanam.
Nggak hanya soal bahan pokok sebenarnya, tapi juga ada komoditas.
Yang harganya mulai naik dan akhirnya mempengaruhi inflasi.
Apakah akan besar sekali Pak pengaruh dari kenaikan harga bahan pokok, lalu kenaikan dari harga komoditas?
Sebesar apa mempengaruhi inflasi di 2024 dan apakah memang BI benar-benar yakin nih Pak, saya harus tanya lagi.
Inflasi 2,5 plus minus 1% akan tercapai.
Ya, memang seperti saya sampaikan tadi, kondisi global dengan harga komoditas yang meningkat ini memberikan dampak rambatan terhadap beberapa.
Beberapa harga komoditas Indonesia. Itu yang pertama.
Yang kedua, seperti disampaikan Mbak Riri tadi, di domestiknya memang ada pengaruh pergeseran musim tanam.
Yang kedua adalah dampak El Nino yang masih berlanjut.
Yang ketiga, memang pada saat bersamaan pola permintaan kita memang sedang meningkat.
Bukan hanya karena ekonominya yang tetap baik, tapi juga memang karena pengaruh musiman.
Gambaran-gambaran ini memang berpengaruh terhadap kondisi terkini dan juga di Februari yang lalu.
Di mana inflasi volatile food kita mencapai lebih dari 8%.
Perkembangan terkini memang ada beberapa komoditas yang masih meningkat.
Meskipun ada perkembangan positif terkait dengan harga beras yang mulai di beberapa daerah kami perhatikan memang mengalami peningkatan.
Bank Indonesia, Mbak Riri, memang akan terus mencermati harga volatile food ini.
Mengapa? Karena ini bila tidak kita mitigasi, ini akan bisa merambat terhadap komponen inflasi lainnya adalah inflasi inti.
Kami terakhir, dampak rambatan ini masih minimal, sehingga ini yang berpengaruh terhadap inflasi inti yang masih tetap terkendali pada level 1,7% pada bulan yang lalu.
Secara keseluruhan inilah yang memberikan dampak terhadap inflasi IHK kita yang secara keseluruhan di bulan Februari masih sekitar 2,7% tersebut.
Bagaimana ke depannya tentu disampaikan oleh Mbak Riri tadi, apakah kami yakin?
Hasil, sekali lagi hasil bacaan kami memperlihatkan bahwa inflasi inti ini ke depan masih akan tetap baik.
Kondisi pasokan kita masih secara agregat masih besar sehingga bisa menopang tren permintaan yang masih baik tersebut.
Dalam kisaran target kami yang saya sebutkan tadi.
Sementara inflasi volatile food, Bank Indonesia akan optimalkan, Mbak Riri. Koordinasi kami di pusat dan di daerah.
Di daerah kami akan optimalkan 46 kantor perwakilan Bank Indonesia dalam koordinasi TPID melalui GNPIP, Gerakan Nasional Inflasi Pangan ini akan kami perkuat.
Tentunya langkah yang kami tempuh kemarin untuk memastikan bahwa inflasi IHK.
dan juga untuk menjaga keuntungan dan juga untuk memastikan bahwa inflasi ini akan terus menjaga keuntungan
Oke, sudah ada kalau inflasi ini koordinasi dengan otoritas lain.
Dan pemerintah adalah lewat GNPIP ini.
Tapi Pak, ini adakah langkah-langkah lanjutan ke depannya Pak?
Untuk menjaga selain inflasi yang tadi mungkin dampak rambatannya masih minim.
Tapi tetap harus dikoordinasikan dan gak hanya itu, Pak.
Adakah langkah-langkah yang akan dilakukan BI bersinergi dengan pemerintah?
Jadi untuk langkah lain yang kami tempuh untuk menjaga stabilisasi nilai rupiah.
Tentunya kami akan perkuat berbagai instrumen moneter kami, Mbak Riri, yang pro market.
Kita harus pastikan nilai tukar tetap stabil.
Melalui bagaimana optimalisasi dari SRBI yang sudah ada.
Kemudian SPBI dan SUBI.
Ini tentunya akan bagaimana ikut menjangkar pergerakan nilai tukar ke depan.
Yang pada akhirnya akan berpengaruh terhadap inflasi.
Tentunya sampaikan Mbak Riri tadi, kami tentu akan terus perkuat koordinasi Mbak Riri.
Satu hal yang kami lakukan nanti ke depan adalah bagaimana mengoptimalisasi.
Memperkuat kebijakan likuiditas makro prudensial.
Yang pada gilirannya ini akan mendorong peningkatan kredit.
Untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Itu sinergi kami dengan bagaimana dengan pemerintah.
Untuk terus mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dari sisi stabilitas sistem keuangan, tentu kami akan turut mendukung.
Upaya menjaga stabilitas sistem keuangan ini.
Dan terus kami lakukan pertemuan secara reguler.
Dan diskusi diskusi kemudian respon secara bersama.
Ini mudah-mudahan memang sesuai dengan proyeksi dan optimisnya Bank Indonesia.
Untuk melihat kondisi ekonomi secara global dan juga domestik.
Pak Firman, terima kasih sudah bergabung pagi ini di Kompas Bisnis.
Terima kasih Mbak Titi, sampai ketemu.